Prabowo Subianto turut memainkan peran di panggung politik nasional.
Hingga kini, sosoknya masih menjadi figur sentral yang dianggap sebagai kekuatan penyeimbang di luar pemerintah yang berkuasa.
Sesuatu yang terbaik lah untuk bangsa dan negara. Nah, kita ingin suasana sejuk.
Ikuti perbincangannya dalam AFD Now, Lakon Politik Prabowo, Jumat 14 April jam 9 malam, live di CNN Indonesia.